Dan sekarang kita akan bergabung ke Rumah Sakit Pusat Angkatan Darat dengan koresponden CNN Indonesia Silvano Hajid.
Ya, Vano, sejauh ini apakah proses serah terima sudah selesai dilaksanakan atau seperti apa update-nya?
Prabu dan Eva, tentunya sebentar lagi dalam hitungan beberapa jam mungkin keluarga akan bertemu dengan 10 ABK yang sudah dibebaskan.
Ada beberapa saat lalu Wakil Kepala RSPAD juga sudah mengumumkan bahwa ke-10 ABK ini dalam keadaan sehat baik secara psikis maupun fisik.
Ada pemeriksaan kesehatan yang dilakukan sejak pukul 1 dini hari tadi hingga siang tadi setelah hasil keluar, dan ini juga mencakup pemeriksaan kesehatan.
Pemeriksaan penunjang dan juga sampai pemeriksaan rongsen, dan yang terakhir adalah pemeriksaan kejiwaan oleh dokter spesialis kejiwaan.
Dan dinyatakan ke-10 ABK yang
Terbebaskan ini atau yang sudah dibebaskan dalam keadaan prima atau dalam keadaan optimal, dan hasilnya ke-10 hasil rekam medis ini akan sudah diberikan kepada pihak Kementerian Luar Negeri.
Nah, nantinya akan ada serah terima dari pemerintah melalui Kementerian Luar Negeri dan kepada pihak keluarga dari ke-10 anak buah kapal ini yang akan berlangsung selama beberapa jam ke depan dari sekarang.
Prabu dan Eva.
Kalau kemudian situasi terkini di sana, apakah Anda sudah melihat keluarga dari para ABK ini sudah tiba di sana untuk kemudian seperti Anda katakan dalam beberapa jam kemudian akan ada serah terima para ABK ini kepada pihak keluarga?
Ya Eva, jika di RSPAD ini hanya ada satu keluarga tadi malam yang sempat datang untuk menemui salah satu ABK yang sedang diperiksa kesehatannya di sini.
Tetapi sampai saat ini tadi pihak Kementerian Luar Negeri sudah.
Mengungkapkan bahwa keluarga sudah berkumpul di gedung Kementerian Luar Negeri, Gedung Pancasila tepatnya.
Dan nantinya akan ada acara seremoni penyerahan atau serah terima dari pemerintah ke keluarga dari 10 ABK ini.
Baik, Silvano Aji, terima kasih atas laporan Anda.